Menciptakan berbagai peralatan tempur juga menjadi urusan Dinas Penelitian dan Pengembangan TNI Angkatan Darat.
Dari satuan inilah lahir berbagai peralatan tempur yang cukup inovatif untuk menunjang operasi TNI AD.
Sebuah manekin berdiri di ujung lapangan tembak.
Tak lama kemudian, patung yang mengenakan rompi itu menjadi sasaran tembak.
Setelah ditembak, rompi yang menjadi sasaran tersebut diperiksa.
Hasilnya.
Rompi itu tidak tertembus peluru kaliber 5,56 mm dari jarak 25 meter.
Inilah salah satu kegiatan menguji rompi anti peluru yang nantinya akan digunakan Satuan TNI.
Uji tembak pun dilakukan pada helm tempur.
Kali ini, pistol kaliber 9 mm yang digunakan dari jarak 5 meter.
Oke, pelurunya di sini ya.
Dia nggak tembus di sana. Ya.
Nah, nyawa prajurit itu sangat mahal.
Dan salah satu tugas dari Dinas Penelitian dan Pengembangan Angkatan Darat adalah memastikan bahwa setiap peralatan yang dibeli oleh TNI sesuai dengan standar sehingga mampu menyelamatkan nyawa prajurit.
Selain itu, laboratorium Dislitbang TNI Angkatan Darat di Bandung ini menguji berbagai alat utama sistem persenjataan atau alutsista seperti Panzer Komodo.
Panser ini diuji coba di antaranya untuk mengetahui kebocoran saat hujan dan mobilitasnya dengan melaju di tanjakan.
Dan material dari luar negeri pun kita pasti melaksanakan sertifikasi sebelum pengadaan.
Dan setelah pengadaan pun akan dilaksanakan pengujian lagi, uji fungsi atau uji terima.
Dan itu harus lulus sehingga benar-benar spesifikasi.
Spesifikasi teknik yang disepakati, termasuk spesifikasi standar di Angkatan Darat itu ditepati.
Kita berharap ini sesuatu yang vital bagi prajurit dan tidak boleh kita toleran.
Sesuai dengan namanya, Dislitbang juga menciptakan berbagai alutsista berteknologi maju untuk TNI seperti mortir otomatis.
Dengan mortir ini, proses penembakan bisa dilakukan tanpa tenaga manusia.
Bahkan dapat dikendalikan dengan aplikasi Android.
Inovasi tidak hanya berhenti di situ.
Dislitbang TNI AD juga membuat berbagai alat dan persenjataan yang diperlukan TNI AD.
Seperti senapan mesin multilaras yang dapat menyemburkan 3.000 peluru per menit dan kendaraan amfibi pengangkut logistik.
Yang jelas bahwa kegiatan penelitian dan pengembangan yang kita lakukan ini lebih kepada bagaimana.
Memberi solusi terhadap persoalan-persoalan yang dihadapi oleh baik satuan maupun prajurit ketika mengoperasionalkan alat.
Berbagai inovasi ini tentu mengundang decak kagum.
Apalagi jika dilihat dari minimnya anggaran yang dikucurkan untuk penelitian kesenjataan.
Dari sinilah pemenuhan persenjataan negara secara mandiri bisa dimulai.
Iwan Hermawan, Bandung.